Dan kami ajak Anda bergabung ke RSPI Sulianti Saroso mengikuti konferensi pers terkait perkembangan COVID-19.
Kita berusaha semaksimal mungkin agar ketiganya bisa kita tolong dengan selamat.
Karena ketiga ini belum usia tua banget, masih 50-an lebih.
Sehingga mudah-mudahan masih dapat kita tolong bersama-sama.
Ada yang mau ditanyakan?
Jadi apa pun kebijakan yang ditetapkan oleh Presiden, pemerintah, kita ikut.
Agar semuanya dapat mempercepat dan memang akan mengatasi secara keseluruhan masalah apa namanya.
Ya, kita tunggu.
Ya, kita tunggu ya.
Karena alat itu kan baru ya kita.
Dan dapat dilakukan di beberapa tempat, kata Pak juru bicara kan gitu ya.
Cuman masalahnya kan itu harus pakai imunoglobulin yang diperiksa.
Sehingga membutuhkan waktu agar inkubasinya sekitar 7 hari baru ditemukan.
Tapi kita tunggulah.
Intinya kalau memang itu kebijakan kita akan lakukan juga di sini.
Kalau memang rumah sakit diperkenankan untuk melakukan.
Ya. Gampang.
tidak kita diterima

Oh tidak, enggak. Jadi.
Seperti laboratorium, pernah kan ngambil darah di

Saya jawab belum.
Dan saya tidak akan ngomong di ranah itu, Pak ya.
Karena ini sangat kebijakan secara nasional.
Kami akan.
Mengikuti apa yang menjadi kebijakan dari nasional.
Kalau memang harus melakukan pemeriksaan begitu.
Kalau pengobatan pun akan kami ikuti.
Karena kita kan rumah sakit pemerintah.
Boleh diulang lagi, Pak, berapa?

Waktu kemarin itu ada satu pasien negatif yang kemudian sudah dicek awal.
Sudah negatif apakah?
Cek kedua atau.
Negatif atau seperti apa, Pak? Kalau dari yang pasien yang saat ini dirawat.
saya kurang bisa berdiam
Oh iya, kan kemarin itu ada.
nah sekarang ini kondisinya seperti apa
Nah, sekarang ini kondisinya seperti apa? Apakah cek keduanya?
Ya.
Belum ada hasilnya.
Tapi keadaannya baik.
Jadi yang tiga tadi kan, yang tiga kan ICU itu yang kemarin.
Yang dua sudah diumumkan.
Satu lagi masuk.
Di ICU. Yang dua itu juga masih drop juga, Pak?
Tidak, stabil ya, masih.
Ya, masih bagus ya.
Artinya itu kan masuk ventilator itu kan tidak bisa 1-2 jam, bisa berhari-hari.
Sampai nanti pasiennya bisa bernapas spontan sendiri.
Tidak, yang positif 10.
Ya, 10.
Tiganya di ICU positif semua.
Ya, kita ada 4 ventilator.
Dan sebentar lagi kita akan ditambah dengan ventilator yang cukup ya.
Untuk menangani kasus-kasus yang memang dianggap perlu menggunakan mesin ventilator.
Ya, sudah, Pak.
Jadi Dinas Kesehatan, profesi, baik dokter, perawat, profesi tenaga kesehatan yang lain.
Sudah memberikan grand line-nya untuk bisa membantu kita.
Sesuai dengan kebutuhan kita.
mudah mudahan kepedulian profesi bahwa dinas kesehatan lainnya untuk bisa membantu kita
Maupun Dinas Kesehatan ini dapat membantu kekurangan tenaga.
Oh iya.

Ada bencana itu tanpa diminta pun kadang-kadang mereka sudah.
nah apalagi kalau diminta
bagaimana dengan penyelenggaraan

Untuk kelanjutan permintaan tenaga medis kepada Kemenkes dan juga Dinkes itu seperti apa? Dan untuk penegasan Pak, berarti untuk yang pasien yang negatif yang kemarin dicek awal, itu berarti apakah sudah ada hasilnya atau belum? Atau seperti apa, Pak, yang
Negatif yang kemarin. Yang mana?
yang mana pak iba yang tanya yang negatif yang banyak banget kemarin ya
Oh.
Belum, nanti kan diulang lagi ya.
Hari ya.
Ya, belum.
Ya, jadi.
Saya ulangi, Pak ya.
Bukan hanya di RSPI, tapi hampir seluruh rumah sakit yang ditunjuk sebagai rumah sakit rujukan.
Membutuhkan tambahan tenaga karena memang mengurus pasien-pasien corona ini butuh stamina.
Butuh persiapan persiapan yang khusus.
Di RSPI ini kan selama ini kan menangani pasien umum juga ya.
Begitu ini dikhususkan untuk rumah sakit COVID.
Maka kita masih kekurangan tenaga medis, dokter paru, dokter umum, dokter spesialis yang lain.
Perawat apalagi kita sudah susun jumlahnya.
Nah, kebutuhan itu diajukan melalui Kementerian Kesehatan.
Tembusan Dinas Kesehatan dan juga kepada profesi-profesi.
Contohnya kalau kita minta apoteker ke perhimpunan apoteker.
Perawat juga begitu, dan seterusnya.
Pak, yang mengenai yang tiga pasien di ICU itu boleh dijelaskan nggak umurnya berapa mungkin atau punya penyakit bawaan?
Tidak ada penyakit bawaan, ya, semuanya karena infeksi sekunder.
Pak, ini tenaga medis yang didapat dari LSPI dari luar tuh ada berapa ya Pak kalau boleh tahu Pak? Ya, saya nggak bisa apa.
Cukup.

Tergantung nanti perluasannya ya.
Karena kita perluasan juga bertahap.
Nggak usah sekaligus gitu ya.

Tenaga dari RSPI sendiri memang akhirnya diminta keluar dari.
Tidak, kita aja kurang apalagi gitu ya.
Kemarin kita ngirim yang ke mana?
Ke Pulau Sebaru itu ya.
Itu kita kirim 3 orang.
Tapi begitu sudah selesai kita tarik lagi.
pak pak pak
dari rspi bilang
Kemarin kan dari
Bilang untuk kebutuhan APD itu masih tercukupi, tapi RSPI juga menerima bantuan. Sudah seperti apa bantuan yang
Ya, cukup itu untuk waktu tertentu.
Bukan, kita masih sekitar.
Dua mingguan ya, masih cukup ya Pak ya.
Ini kan prediksinya kan.
Bisa tambah pasiennya.
Sehingga kebutuhan kita cukup meningkat.
Dan alhamdulillah beberapa donatur.
Memberikan bantuan itu.
Tapi tetap belum cukup ya.
Kita membeli pun saat ini agak kesulitan.
Karena produksi yang belum.
untuk apd ya
Untuk APD yang sendiri yang dibutuhkan.
Lebih ke masker atau masker?
Lengkap, bukan. Yang lengkap itu.
Kalau masker saya kira cukup ya kalau masker ya.
Artinya yang paling kita butuhkan adalah yang
Pernah ingat ya yang di itu ya? Itu.
Kalau yang ini saya kira sudah mulai banyak produksinya.
Dan itu lebih mudah.
Dan insya Allah termasuk yang.

untuk petugas kesehatan ya bukan untuk kita kita ya
karena nanti tambah sesak kamu
Itu untuk.

Pak Presiden Jokowi kemarin kan menyorot keamanan dari tim medis yang bekerja menangani pasien positif corona karena ada petugas medis juga yang ikut terjangkit dan bahkan ada yang sampai meninggal ini.
Kalau prosesnya protapnya sendiri di RSPI ini seperti apa, Pak? Apakah sudah seperti yang ditingkatkan lagi atau memang masih berjalan seperti
Biasanya.
Terima kasih.
Jadi gini, supaya kita pahami bersama.
Risiko tertularnya ini bisa kepada siapa pun dan di mana pun.
Nah, lebih-lebih petugas kesehatan.
Yang berhadapan langsung.
Nah, untuk itu seluruh rumah sakit.
Termasuk di RSPI ini sudah punya SOP, Pak.
Jadi kalau mau menangani pasien itu.
Agar kamu aman, selamat, tidak tertular.
Pakailah ini, ada sarannya.
Mulai dari pakai masker, sarung tangan.
Kemudian apa namanya bajunya, Google-nya.
Sampai ke sepatunya.
Nah, apabila itu diikuti dengan baik,
Insya Allah terhindar itu.
Jadi jangankan perawat kita saja begini.
Bisa kena Pak ya.
Kalau kita juga tidak hati-hati.
Nah, setelah itu juga kami memberikan.
Bagaimana daya tahan tubuh.
Tenaga kesehatan itu juga bagus ya.
Dan alhamdulillah banyak donatur juga memberikan bantuan.
Suplemen makanan yang itu akan menambah.
Kesehatan bagi seluruh tenaga kesehatan.
Cukup banyak dan mungkin tidak bisa saya sebutkan satu persatu.
Dan semuanya kami ucapkan terima kasih.
Karena itu adalah bentuk kepedulian.